Banjir melanda ibu kota Provinsi Kalimantan Tengah, Palangkaraya.
Banjir tersebar di 5 kecamatan, 21 kelurahan di Kota Palangkaraya.
Dengan ketinggian air mencapai 120 sampai 150 cm.
Banjir masih merendam ribuan rumah di 5 kecamatan Kota Palangkaraya.
Salah satunya di Jalan Anoy dan Jalan Mendawai di Kelurahan Palangkaraya.
Rabu siang. Evakuasi warga yang terkena dampak banjir pun terus dilakukan oleh petugas gabungan.
Satu persatu warga dibantu petugas gabungan.
Melewati banjir yang kini sudah melumpuhkan aktivitas mereka.
Berdasarkan data BPBD Kota Palangkaraya,
Pertanggal 17 November ada 5.199 keluarga atau 11.075 warga terkena dampak banjir.
Mereka tersebar di 21 kelurahan dari 5 kecamatan.
Lima kecamatan tersebut, dua di antaranya yang paling parah.
Yakni Kecamatan Jekan Raya maupun Kecamatan Pahandut.
Ini ya dari pemerintah bersama-sama Forkopimda, TNI Polri, dan Kejaksaan.
Yang pertama adalah fokus untuk evakuasi warga dulu.
Ya, memastikan warga ada tempat tinggal.
Dan juga tidak kelaparan serta kesehatan.
Dan untuk mengetahui informasi terkini banjir di Palangkaraya, Kalimantan Tengah,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan.
Bagaimana kondisi banjir di sana?
Apakah ketinggian air sudah mulai surut?
Atau masih belum surut sama sekali?
Saat ini saya berada di posko pengungsian.
Tepatnya di Pasar Kahayan.
Ini ada di Kelurahan Palangka.
Kecamatan Jekan Raya, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Ini adalah satu dari 15 posko pengungsian.
Yang dihadirkan atau dibangun oleh pemerintah Kota Palangkaraya.
Saat ini kalau kita lihat kondisinya seperti ini, Rifana.
Ada 3 tenda yang tersedia di posko pengungsian Pasar Kahayan ini.
Pengungsi ini saat ini memang jumlahnya kalau data yang saya dapatkan.
Ini ada 697 jiwa begitu.
Usia dewasa 360.
Kemudian ada bayi 24 orang.
Dan lansia 20 orang.
Ini posko ini memang satu.
Salah satu posko pengungsian yang ada di Kelurahan Palangka begitu.
Di Kelurahan Palangka sendiri ada 9 posko pengungsian ya Rifana ya.
Dan total pengungsi sekelurahan Palangka di Kecamatan Jekan Raya.
Ini ada sekitar 1.406 pengungsi.
Saat ini kita lihat bagaimana situasinya.
Memang yang paling sulit adalah kesadaran mereka terhadap pandemi COVID-19.
Yang masih melanda Indonesia ya.
Di Kota Palangkaraya sendiri, pandemi COVID-19 belum usai.
Tapi kita melihat sendiri bahwa masyarakat di sini cukup lengah ya.
Untuk menerapkan protokol kesehatan begitu.
Tadi saya sudah berbincang dengan salah satu pengungsi.
Mengatakan bahwa sejauh ini tidak ada masalah apa-apa.
Mereka menginap di sini, hanya saja mereka mengalami sedikit kelelahan.
Karena mereka sudah 3 hari di sini ya.
Mereka sudah mengungsi sejak 14 November lalu.
Di hari ketiga ini mereka mulai merasa kelelahan.
Saya akan bertanya kepada Lurah Palangka, ada Pak Ahmad Susanto bersama saya.
Selamat sore Pak Ahmad.
Selamat sore, Pak. Oke.
Pak Ahmad, ini kira-kira kendala apa nih?
Atau kebutuhan mendesak apa saja yang dibutuhkan oleh posko pengungsian ini?
Sampai saat ini ke posko daripada Pasar Kahayan ini.
Alhamdulillah sampai saat ini sudah lancar dengan kebutuhan sudah terpenuhi.
Juga dari kesehatan juga terpenuhi, air bersih juga terpenuhi.
Dan alhamdulillah juga semua pengungsi-pengungsi ini bisa tenang.
Nah, cuma ada beberapa hal mengenai ada.
Mulai keluhan-keluhan masalah sakit dan juga mungkin ada yang batuk-batuk.
Tapi kita sudah atasi dengan adanya posko kesehatan yang kita adilikan di sini juga.
Satu lagi Pak, protokol kesehatan nih, bagaimana untuk mengingatkan masyarakat mengalami kesulitankah?
Nah, betul itu. Jadi untuk kita juga ada PPKM.
Tapi kebetulan tadi kita ada sedikit dengan PPKM, jadi tidak bisa hadir pada hari ini.
Tapi paling tidak kami sudah berusaha untuk menghimbau tetap memakai prokes dan juga bagaimana seandainya mencuci tangan, jangan dekat-dekat.
Tapi masalah masyarakat kita kadang-kadang kesulitan dalam mengantisipasi mereka dalam menjalankan prokes.
Baik, baik. Terima kasih Pak Ahmad.
Ya, kesadaran masyarakat, kesadaran pengungsi ini yang memang menjadi permasalahan.
Yang kebutuhan mendesak yang dibutuhkan, bantuan sembako ini sudah cukup, obat-obatan sudah cukup.
Para pengungsi juga menyatakan bahwa untuk makan pagi, siang, malam mereka tercukupi.
Namun ada kebutuhan mendesak karena mayoritas pengungsi yang ada di sini di posko pengungsian Pasar Kahayan ini adalah wanita, Rifana.
Maka ada kebutuhan mendesak, salah satunya adalah pembalut ya.
Pembalut ini dibutuhkan, kemudian selimut. Mereka membutuhkan selimut karena mereka harus tidur di atas terpal seperti ini.
Kemudian ada satu masalah lagi, adalah kekurangan tenaga mereka untuk memasak.
Ini yang Anda lihat adalah tempat mereka untuk mencuci tangan ya.
Dan kemudian memang sesuai janji dari pemerintah Kota Palangkaraya bahwa setiap posko pengungsian akan diberikan fasilitas yang sangat diperlukan oleh para pengungsi ya.
Salah satunya MCK, toilet portable begitu.
Tadi saya mengatakan bahwa kendala yang dihadapi yang cukup besar yang dihadapi oleh posko pengungsian Pasar Kahayan adalah tenaga memasak.
Jadi di tiga tenda ini salah satunya dijadikan dapur seperti ini.
Kita melihat suasananya, ini adalah sebagian warga yang
tidak terlalu banyak

tidak terlalu banyak
jadi kita melihat ini adalah sebagian warga yang
tidak terlalu banyak